Pancasila nomor 1, ketuhanan yang Maha Esa. Nomor 2, kemanusiaan yang adil dan beradab.
Nomor 3, Persatuan Indonesia. Nomor 4, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat, kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan.
And nomor 5, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Terima kasih. Terima kasih. Ada masih perlu.
Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan.
Dan keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia.